Selanjutnya anak AG melalui kuasa hukumnya resmi melaporkan tersangka penganiayaan Mario Dandy Satriyo atas dugaan pencabulan ke Polda Metro Jaya pada Senin 5 Mei 2022.
Sebelumnya AG sudah dua kali melaporkan Mario terkait pencabulan, namun kedua laporan tersebut belum diterima polisi.
Tim kuasa hukum anak yang berkonflik dengan hukum AG kembali mendatangi Polda Metro Jaya pada Senin sore. Ini merupakan ketiga kalinya kuasa hukum AG datang untuk membuat laporan polisi.
Pada laporan ketiga ini, Polda Metro Jaya resmi menerima laporan polisi dugaan pencabulan yang diduga dilakukan oleh tersangka penganiayaan Mario Dandy Satriyo.
Alasan dilayangkannya laporan polisi ini lantaran adanya informasi dugaan pencabulan dalam persidangan AG.
Untuk memperkuat laporan polisinya, tim kuasa hukum AG turut menyertakan 8 barang bukti.
Ketika di teman-teman di masyarakat juga mempertanyakan apakah pencabulan suka sama suka, ya itu pidana juga.
Jadi itu delik biasa yang harusnya sudah diselidiki sebelumnya.
Kalau untuk alasan kenapa kemarin penolakan, kami sudah diskusi dengan pihak Polda Metro. Memang ada miskomunikasi sedikit di pihak di sini ternyata.
Yang mungkin belum berani menerima laporan atau mungkin belum berkoordinasi dengan unit PPA atau Subdit Renakta.